Aku tidak tahu kenapa Kakanda Prabu tidak menemuimu.
Kakanda Prabu menyelamatkanku.
Kakanda Prabu yang muncul di hadapanku.
Tidak, ini tidak mungkin.
Kanda Prabu sedang berada di dalam tapanya.
Kau pasti berbohong.
Sudah.
Astagfirullahaladzim.
Baiklah kalau kalian tidak percaya.
Ini adalah yang sebenarnya, Rai.
Penjahat di Pajajaran.
Bukan hanya Surawisesa.
Tapi ada Walang Sungsang.
Dan juga Kentring Manik.
Ini.
tapi ada juga jalan jalan men
dan juga jalan jalan men
Kamu adalah penjahat.
Mereka semua adalah musuhmu.
Aku.
Dan musuh terbesarmu di Pajajaran.
Adalah Prabu Siliwangi.
Dan juga putranya, Raden Kian Santang.
Aku
Habisi mereka.
Hancur leburkan.
hancur lebur kan pajajaran
Kau akan mati.

Kepalaku sakit sekali.
Maaf, Ayahanda. Izinkan aku untuk istirahat.
Aku khawatir Yunda Subanglarang sekarang sudah menjadi tukang sihir. Aku melihat tangannya.
Tangannya mengeluarkan cahaya ketika menyentuh tangan Nanda Prabu Surawisesa.
Dan ini adalah kali keduanya Nanda Prabu mengalami kejadian yang sama.
Dan Raka juga kemarin disembuhkan olehnya, bukan?

Tiba-tiba saja Yunda berada di istana ini. Dia masih hidup, Raka.
Dan sekarang Kidomas tiba-tiba saja membelanya juga.
Sekarang Yunda Subanglarang benar-benar dikelilingi oleh orang-orang sakti.
Ini pasti Yunda Subanglarang menjadi tukang sihir sekarang.
Tega sekali kau menuduhku seperti itu.
Rai, aku bukan tukang sihir.
Kakanda Prabu yang menyelamatkanku.
Dia menyelamatkanku dari siluman buaya.
Kakanda Prabu juga yang membawaku ke istana Pajajaran.
Dinda, apa pun yang terjadi, tetaplah berada di istana.
Biarkan Kanda yang mencari putra kita.
Tidak, Kakanda. Dinda mohon.
Dinda tidak sanggup lagi berpisah dengan Kakanda.
Mohon, Kakanda.
Tidak, Dinda. Percayalah pada Kanda.
Serahkan masalah ini pada Kanda.
Kita sudah sampai, Dinda.
Tidak, itu tidak mungkin.
Pasti Yunda berbohong.
Kanda Prabu tidak mungkin tiba-tiba muncul dan menyelamatkan Yunda begitu saja.
Yunda pasti ingin membuat aku
karena kandai prabu tidak menemuiku
Aku tidak tahu kenapa Kakanda Prabu tidak menemui.
Kanda Prabu yang menyelamatkanku.
Kakanda Prabu yang muncul di hadapanku.
Tidak, ini tidak mungkin.
Kanda Prabu sedang berada di dalam tapanya.

Tidak percaya. Ini adalah.
Berhati-hati. Ingat itu.
Ayahanda Prabu, aku bertekad.
Akan memerangi kejahatan.
tidak ini tidak mungkin terjadi
Aku
Aku
Aku akan menang.
ingat itu adikku
ingat itu adikku
Aku.
Aku
ingat itu adikku
Ar-Rahmanir Rahim.
Sangat sejuk. Suara ini seperti masuk ke dalam relung hati.
Terdalam.
Sungguh indah. Aku harus.
Malam-malam seperti ini? Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad.
Samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul.
Kufuwan ahad. Allahu akbar. Sami Allah.